Seorang wanita ditemukan tewas usai terjatuh dari lantai 32 di sebuah apartemen kawasan Basuki Rahmat, Jatinegara, Jakarta Timur, Senin pagi.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan kasus ini.
Jasad NR, wanita berusia 23 tahun yang diketahui sebagai pembantu rumah tangga, tewas setelah jatuh dari lantai 30.
Tampak petugas kepolisian mengevakuasi jasad korban yang tersangkut di atap balkon lantai 1 Tower D Apartemen Basura, Jakarta Timur.
Menurut Kapolsek Jatinegara, pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan terkait kasus ini.
Guna kepentingan otopsi, jasad korban langsung dievakuasi petugas ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Menerima laporan dari security dari apartemen Bassura City bahwa benar telah terjadi atau ditemukan seorang perempuan yang jatuh tergeletak di atas lobi tower B. Ya.

Ya, tapi yang benar kita temukan seorang wanita.
Informasinya itu seorang asisten rumah tangga.
Itu berinisial N.